Kita awali informasi pagi ini tentang Presiden Joko Widodo.
Yang tampaknya punya banyak cara unik untuk menyambut para pemimpin negara sahabat.
Seperti kemarin, Presiden Joko Widodo dan Perdana Menteri India Narendra Modi.
Bermain layang-layang bersama di lapangan Silang Monas, Jakarta.
Penerbangan layangan ini dilaksanakan usai peresmian Indonesia India Kite Exhibition.
Beberapa layangan bergambar tokoh-tokoh dari kisah Mahabharata dan unsur-unsur khas India lainnya.
Di tengah peninjauan, Perdana Menteri Modi sempat berhenti sebentar di depan penyanyi tradisional.
Yang sedang menyanyikan lagu Betawi Jali Jali.
Agenda kunjungan kenegaraan ditutup dengan menyambangi Masjid Istiqlal.
Tak hanya berkeliling,
Perdana Menteri Modi yang didampingi oleh Presiden Jokowi juga menabuh beduk di dalam masjid.
Kunjungan Perdana Menteri India ini untuk membahas hubungan kerjasama kemitraan strategis Indonesia dan India.
Dalam pernyataan pers, Presiden Jokowi menyebut India merupakan salah satu mitra dagang ekspor terbesar Indonesia.
Di kawasan Asia Selatan dan Tengah dengan nilai investasi mencapai 15 miliar dolar.
Kedua negara sepakat untuk terus menjadikan ekonomi Indonesia dan India saling terbuka.